Suprapto. Selamat malam.
Pak Suprapto, mungkin sebelumnya Pak Suprapto juga beberapa menit yang lalu mendengar percakapan atau perbincangan kami dengan Majelis Ulama Indonesia, Pak Badlawi di situ.
Memandang fenomena cross hijaber ini, walaupun Majelis Ulama Indonesia sendiri melalui pernyataan Pak Badlowi
Tadi barusan belum ada temuan, belum ada aduan atau laporan yang membuktikan benar-benar ada terkait dengan fenomena pria-pria berhijab lagi.
Tapi kita melihat secara luas, Anda memandang dari kacamata sosiolog seperti apa?
Apa fenomena yang kemudian diresahkan walaupun belum ada temuannya tadi kalau kata MUI sendiri, Pak Suprapto?
Ya, baik ya.
Terlepas apakah ini betul-betul sudah ada ataukah itu hanya sekedar hoax ataupun isu belaka.
Namun kami melihat bahwa andai kata betul ada para pria yang menggunakan pakaian ataupun dia menampilkan diri dengan berhijab.
Itu tentunya adalah seseorang atau sekelompok orang yang mulai.
Tidak menyadari bahwa kedudukannya sebagai manusia itu harusnya kan dia sadar selain sebagai individu dengan segala kebebasan dan privasinya.
Juga dia menjadi anggota dari sebuah struktur yang terikat oleh sarana pengendali kehidupan manusia, apakah itu budaya, nilai-nilai sosial, norma sosial, dan agama.
Jadi kalau misalnya itu.
Betul-betul terjadi dan ada.
Saya kira itu merupakan orang-orang yang ingin menampilkan dirinya secara sensasional gitu, sehingga kemudian diikuti oleh sejumlah orang yang kalau kita pinjam bahasanya teknik itu terresonansi, sehingga kemudian orang mudah menirukan.
Jadi biasanya memang ketika ada sesuatu yang.
Baru yang aneh, sejumlah orang yang tadi tidak menyadari posisinya yang ganda itu teresonansi dan kemudian lalu dengan menggunakan sistem informasi yang ada, media sosial yang ada, kemudian mereka bergabung di dalam komunitas tertentu.
Oke, tadi menurut keterangan atau pernyataan dari Pak Mas Duki, selain belum ada imbauannya agar juga masyarakat tidak terpancing.
Dengan isu-isu yang meresahkan karena ini berawalnya mungkin dari apa ya, postingan-postingan, komentar-komentar yang ada di media sosial gitu. Tapi kalau misalnya Anda sendiri melihat, artinya apakah fenomena yang sengaja diciptakan melalui media sosial ini berujung atas suatu atau sebuah kepentingan? Artinya gini,
Kalaupun memang itu benar, ada ancaman-ancaman yang dikhawatirkan.
Akan merugikan kaum perempuan, misalnya pelanggaran privasi dan sebagainya, termasuk angka kriminalitas ya. Anda melihat ini seperti apa, Pak Suprapto?
Ya, jadi ketika saya mendengar ataupun membaca ada isu ini gitu ya, fenomena cross hijaber ini, saya kemudian juga ingat bahwa dulu pun pernah ada isu misalnya tato celana kolor hijau, kemudian juga dulu ada hantu pocong.
Yang dan lain-lain lah itu yang ternyata juga atau bahkan beberapa isu belum beberapa waktu yang lalu misalnya isu pembacokan, saya sebagai sosiolog kriminalitas selalu minta ditemukan dengan korban itu ya.
Tetapi ternyata juga banyak pihak yang menceritakan itu tidak bisa menunjukkan pada saya korbannya mana gitu.
Sehingga saya kira memang benar kalau dinyatakan masyarakat jangan tergesa-gesa resah.
Dulu gitu. Tetapi juga kita jangan terlena terhadap kemungkinan banyak pihak yang memanfaatkan situasi ini. Yang pasti bisa juga itu adalah ada pihak-pihak tertentu yang punya juga tujuan-tujuan tertentu, misalnya untuk meramaikan atau melariskan penggunaan jaringan internet, apakah itu kuota dan pulsa dan lain-lain, itu bisa saja gitu ya.
Orang saling bersaut-sautan dan sebagainya sehingga kemudian itu heboh, atau setidaknya juga mungkin ada juga tujuan untuk mengalihkan perhatian masyarakat terhadap beberapa hal tertentu sehingga lalu pembicaraannya beralih pada problema atau fenomena cross hijaber yang tadi sudah dibahas bahwa itu belum didapati bukti yang pasti.
Oke, baik, terima kasih Pak.
Suprapto, sosiolog UGM langsung dari Yogyakarta melalui sambungan telepon. Terima kasih sekali lagi.